Kita mau pergi berapa mobil?
Belum, belum nanya.
Baru Bang Riki, Susi.
Turunkan barang barang Ibu dari lantai dua.
Muat di mobil yang kedua.
Yang mulia. Saudara enggak bertanya itu?
Sudah muat muat semua barang barang.
Ke lantai dua, ke dalam mobil.
Baru abis itu.
Bang Riki bawa turun.
Korban pada saat itu sedang apa?
Kayaknya masih di dalam yang.
Mulia. Masih di dalam, tapi saudara tidak tahu.
Apa yang dia lakukan? Tidak melihat, yang mulia.
Oke, kemudian? Bang Riki bawa.
Senjata api, terus karena.
Saya lihat dia pegang dua senjata api, saya.
Bantu kan dia senior.
Saya ambil yang stayer. Baru Bang Riki.
Yang mulia. Baru dia.
Buka dashboard, dia letakkan hs.
Di situ baru saya taruh.
Stayer itu di kaki.
Untuk tempat ajudan itu yang mulia.
Tempat duduk ajudan.
Terus pas udah mau lagi beres beres.
Diperintah sama ibu untuk bawa mobil.
Mobilnya ibu kan.
Oh siap, Om. Karena.
Om Kuat bilang diperintah ibu.
Untuk bawa mobil, pikiran saya pada saat itu.
Oh, berarti nanti Om Kuat sama.
Di belakang sama Bang Riki.
Cerita ya kalau dia diperintah.
Diperintah ibu untuk bawa.
Kesaksian Putri.
Kemarin katakan dia tidak mengajak.
Itu Om Kuat yang sampaikan ke saya. Oke, lanjut.
Jadi sudah selesai.
Barang, baru ibu sama Susi.
Turun, ibu dipegang sama Susi.
Kalau tidak salah itu keluar rumah.
Naik, Om Kuat naik.
Di mobil saya langsung inisiatif.
Lari ke belakang ke mobil kedua, Yang Mulia.
Karena mau sama Bang Riki.
Pas saya ke belakang.
Almarhum sudah naik di mobil kedua yang mulia.
Karena saya kaget juga.
Almarhum sudah naik, saya langsung lari lagi.
Balik ke depan karena kan ibu sudah naik di mobil.
Yang mulia. Gak enak kalau sampai.
Jadi saya langsung naik lagi ke mobil RX.
Oh iya dek, saya naik di depan yang mulia.
Posisi Putri Candrawati apa?
Masih nampak sakit?
Pas saudara lihat pada tanggal 4.
Kalau tanggal 4 itu memang kelihatan lemas yang mulia.
Kalau pada waktu itu.
Dia tidak terlihat apa pun.
Segar biasa saja yang.
Artinya tidak nampak sakit?
Tidak seperti pada saat tanggal 4 yang.
Tidak seperti pada saat tanggal 4.
Jadi habis itu.
Jalanlah kita, Yang Mulia.
Sama patwal dari Magelang pakai mobil itu.
Sudah jalan dari.
Magelang, dari Magelang ke Jakarta.
Saya juga kurang tahu daerah daerah sana.
Yang mulia. Tiba-tiba saya.
Chat jam berapa mau.
Dipesankan PCR karena kebetulan.
Sadam yang standby di Jalan Bangka.
Yang mulia. Jadi pada saat itu.
Dari jalan dari luar kota.
Dari luar kota atau bapak dari luar kota.
Ke rumah Bangka dulu untuk PCR.
Dan isolasi di Bangka.
Jadi Sadam yang chatting ke saya.
Bentar bang saya.
Cek dulu di maps berapa jam.
Saya lihat oh sudah masih agak lama juga.
Izin Ibu, mohon petunjuk untuk.
Ibu sempat jawab di situ, Yang Mulia.
Di mana, Dek?
Saya tanyakan di mana, dia bilang.
Ibu bilang di Bangka aja pertama.
saya bilang siap baik ibu
Saya kabarin ke Sadam, bang di Bangka bang.
Baru gak lama ibu nanya, emang.
Udah dipesan, Dek.
Siap sudu. Oh ya udah di Saguling aja berarti.
Sepanjang perjalanan.
Saudara melihat terdakwa itu posisi
Sedang apa? Tidur, istirahat?
Mendengarkan musik, bertelpon.
Ada sempat nyetel musik, Yang Mulia.
Sebelum saya bertanya itu, Ibu.
Sempat nyetel musik baru.
Sebelum saya bertanya yang kedua kali itu.
Saya menengok ke belakang yang mulia.
Mau minta petunjuk pertama, tapi ibu lagi.
Nangis, Yang Mulia, pada saat itu.
Jadi saya urungkan niat saya, Yang Mulia.
Dulu saya bilang, oh nanti aja lah.
Kalau udah agak reda.
Setelah Sadam chatting itu baru.
Ibu sudah enggak nangis itu yang mulia.
Ada saudara Putri ini.
Bertelpon terdengar kan kalau ada.
Orang suara telepon. Siap, yang mulia.
Di sepanjang mobil enggak ada yang mulia, cuma mobil aja. Tidak ada, oke.
Cuma suara musik aja yang mulia.
Oke, cuma suara musik.
Selanjutnya pada waktu berhenti.
Di rest area itu siapa yang meminta?
Jadi pada saat itu.
Bang Riki, katanya.
Mau ke toilet yang mulia.
Kan kita komunikasi lewat.
Mau ke toilet, saya akhirnya.
Sampaikanlah ke patwal depan, kita berhenti.
Yang turun pertama saya.
Saya turun, saya lihat abis itu Bang Riki.
Ke toilet yang mulia sama.
Orang patwal ke toilet juga.
Karena mereka ke sana saya juga ke sana yang mulia.
Tapi beda toilet yang mulia.
Om Kuat bilang, Om Kuat mengantuk.
Itu pada saat itu.
Pergi berdua dengan.
Memang korban dikawal.
Atau memang mereka berdua pengen.
Layaknya pengen pergi ke.
Atau saudara Ricky memang.
Saya tidak tahu yang mulia kalau itu.
Pandangan saudara tidak tahu?
Tidak tahu yang mulia karena memang sama.
Beriringan, tidak ada yang segala macam ya? Tidak ada yang aneh.